Puluhan massa dari Aliansi Masyarakat Peduli Pemilu Bersih di Kabupaten Cirebon berunjuk rasa di kantor KPUD dan Panwaslu Kabupaten Cirebon.
Aksi sempat diwarnai kericuhan. Sejumlah pengunjuk rasa marah dan kecewa atas pelaksanaan pilkada di Kabupaten Cirebon yang menurutnya banyak ditemukan kecurangan.
Kericuhan ini terjadi di kantor KPUD Kabupaten Cirebon, Jawa Barat pada Senin siang.
Selain melakukan orasi, pengunjuk rasa juga sempat mendorong-dorong gerbang KPUD, namun petugas kepolisian terus berupaya menenangkan massa.
Sejumlah pengunjuk rasa ini terpaksa diamankan petugas kepolisian lantaran dianggap mengganggu keamanan pelaksanaan unjuk rasa.
Tak sampai di situ, mereka juga mendatangi kantor Panwaslu Kabupaten Cirebon.
Sejumlah pengunjuk rasa sempat menendang kursi dan meja di kantor Panwaslu.
Beruntung, petugas kepolisian langsung mengamankan situasi.
Masa yang mengatasnamakan Aliansi Masyarakat Peduli Pemilu Bersih ini.
Kesal lantaran aksi mereka tidak bisa bertemu dengan pihak Ketua KPUD Cirebon dan Ketua Panwaslu Cirebon.
Mereka menilai pelaksanaan pilkada di Kabupaten Cirebon banyak kecurangan.

Aparatur Sipil Negara dalam mendukung paslon sudah diproses hukum. Massa ini juga mengancam akan kembali melakukan
Melakukan aksi unjuk rasa untuk langsung bertemu dengan pihak KPUD dan Panwaslu Kabupaten Cirebon. Dan jam yang sama kita tunggu. Jeri Komara, Cirebon.